Ketua Umum PSSI Edy Rahmayadi menjadi sorotan setelah media Fox Sport Asia memuat artikel bertajuk
Alasan mengapa Edi Rahmayadi harus mundur dari Ketua Umum PSSI.
Rangkap jabatan Edi sebagai Gubernur Sumatera Utara disebut menjadi salah satu indikator.
Tagar Edi out menjadi kata kunci populer di lini masa Twitter.
Artikel bertajuk 5 Alasan Mengapa Edy Rahmayadi Harus Mundur dari Kursi Ketua Umum PSSI inilah.
Yang pekan lalu jadi perbincangan hangat di lini masa Twitter.
Artikel yang dimuat media Fox Sport Asia ini menyoroti kebijakan PSSI yang tetap mengadakan Liga 1 saat Piala AFF 2018.
Sehingga agenda timnas pun tak jarang terbentur penjadwalan.
Sejak menjabat pada 2016, prestasi skuad Garuda pun belum terlihat cemerlang.
Pernah melaju pada laga final AFF 2016, skuad Garuda harus puas sebagai runner-up.
Hubungan dengan supporter pun ikut disorot setelah sebelumnya viral adegan Ketua Umum PSSI.
Edy Rahmayadi menampar seorang supporter kala laga PSMS Medan melawan Persela Lamongan.
Edi membantah bahwa hal itu bukanlah penamparan.
Sementara hal lain yang juga menjadi fokus utama dalam beberapa bulan terakhir adalah persoalan rangkap jabatan Edi.
Yang juga menjabat sebagai Gubernur Sumatera Utara.
Pasalnya, tak sedikit yang menganggap totalitas Edi mengurus PSSI menjadi terhambat karena hal tersebut.
Pada bulan September lalu ketika kasus meninggalnya supporter Persija Haringga Sirla.
Edi juga menjadi orang yang paling banyak dicari.
Edi dianggap sebagai orang yang paling berdosa atas kejadian tersebut.
Dalam program Mata Najwa September lalu, Edi pun tegas menyatakan siap mundur dari kursi Ketua Umum PSSI.
Jika ia memang dianggap tidak becus menjalankan tugasnya.
Hal ini menyusul adanya gerakan petisi.
Yang ditandatangani 60 ribu orang di situs change.org.
Yang menuntut Edi mundur sebagai Ketua Umum PSSI.
Edi pun membantah rangkap jabatan itu mengganggu fungsi dan tugasnya sebagai Ketua Umum PSSI.
Justru sebaliknya, alasan tersebut yang membuatnya mempertahankan jabatan di PSSI hingga kini.
Jangankan 60 ribu.
Satu orang pun kalau itu memang benar adanya.
Gara-gara saya gubernur, terus itu terjadi pembunuhan.
Saya akan tinggalkan ini.
Karena berarti saya tidak becus.
Yang saya takutkan dari 60 ribu ini mungkin menginginkan salah satu jabatan PSSI ini.
Karena dalam dunia politik ini. Baik. PSSI harus saya lindungin.
Karena ini amanah rakyat sampai 2020.
pada oktober dua ribu tujuh belas
Edi juga sempat melontarkan pernyataan keras kepada media.
Terkait tanggapan tewasnya 9 supporter sepak bola di dalam dan luar stadion sepanjang 2016.
Tagar Edi Out pun menjadi kata kunci populer di lini masa setelah sebelumnya pada hari Minggu 25 November 2018.
Tagar ini muncul pasca kekalahan timnas Indonesia dari Thailand.
Dengan skor 2-4 pada laga lanjutan Grup B Piala AFF 2018 di Rajamangala National Stadium.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Masalah yang melanda dunia sepak bola Indonesia seperti tidak habis-habis. Yang terbaru adalah terpuruknya prestasi kita di Piala AFF 2018. Semua kini kembali menuding PSSI, bahkan seruan publik meminta
Minta Ketum PSSI mundur, Edy Rahmayadi untuk mundur mengemuka. Jika ini sebagai pilihan terakhir, apa yang bisa dibenahi terlebih dulu? Sudah bersama saya di studio adalah Yusuf Suparman, Kepala Bagian Hukum Kemenpora. Pak Yusuf, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih sudah hadir di sini. Kemudian ada juga Akmal Marhali, Koordinator Save Our Soccer. Mas Akmal, selamat malam. Malam, Mbak. Terima kasih sudah di sini. Dan bergabung melalui luar studio dari sambungan telepon ada Yoyo Sukawi.
Pak Yoyo, selamat malam.
Bisa mendengar jelas suara studio ya Pak, suara saya ya Pak?
Baik, baik. Komite Eksekutif PSSI melalui sambungan telepon.
Saya ke Pak Yoyo dulu. Pak Yoyo, sudah begitu banyak seruan menginginkan Pak Edi mundur.

Kemudian juga sudah mungkin melihat.
Sudahkah sebenarnya ada evaluasi dari apa prestasi-prestasi sepak bola Indonesia?
Beberapa event terakhir, AFF, kemudian Asian Games.
Ya, tentu saja kita sudah melakukan berbagai macam evaluasi secara bertahap.
Yang terdekat adalah setelah pertandingan terakhir lawan Filipina itu.
Malam hari, Exco langsung menggelar rapat untuk evaluasi.
Membahas khusus timnas.
Dari hasil evaluasi itu banyak sekali.
Di antaranya kita membahas fakta-fakta yang ada di lapangan, seperti banyak sekali informasi dari masyarakat bahwa.
Persiapan kita dianggap tidak maksimal yang pertama.
Lalu juga dianggap pelatih yang dipilih juga terlalu belum punya pengalaman.
Tidak bagus hasilnya.
Sehingga mempengaruhi hasil timnas.
Itu semua kita bahas satu persatu.
Dan kita rangkum, nanti kita akan jadikan laporan tahunan pada saat kongres di Januari nanti.
Tapi internal saja dari masukan masukan itu.
Mana yang secara sadar sudah betul-betul disadari bahwa iya memang itu yang terjadi?
Itu kan masukan kan?
Justru kita PSSI kita menyadari sepenuhnya bahwa kita memang gagal.
Kita gagal secara prestasi.
Kemarin timnas kita Piala
Kita gagal. Makanya kita meminta maaf kepada masyarakat Indonesia.
Bahwa kita gagal dikarenakan apa?
Faktor-faktornya banyak sekali.
Seperti tadi yang saya sampaikan dan juga yang masyarakat sampaikan tadi.
Faktanya memang seperti itu.
Saya akan ke Mas Akmal. Mas Akmal.
Mungkin ada data atau informasi apa ya yang mungkin sudah dikumpulkan oleh teman-teman Save Our Soccer.
Kira-kira apa yang menyebabkan prestasi kita kemarin terutama ya?
AFF ya yang terbaru.
Kalau saya melihat bahwa kegagalan timnas ini hanya salah satu bagian dari masalah yang ada di PSSI.
Selain tadi disebutkan oleh Mas Oyok.
Persiapan yang mepet, pergantian pelatih yang mendadak.
Kemudian juga Bima Sakti yang belum berpengalaman plus tentunya.
Jadwal kompetisi yang tidak sinergi dengan timnas.
Kita adalah negara satu-satunya di dunia yang timnasnya main, kemudian kompetisinya tetap main.
Nah, ini yang kemudian psikologi pemain terganggu, fisik pemain terganggu, mental terganggu.
Sehingga kemudian tidak bisa tampil maksimal.
Tapi saya melihat itu salah satu masalah yang ada di PSSI.
Masalah lainnya cukup banyak.
Salah satu masalah yang dihadapi oleh PSSI saat ini adalah misalnya masalah rangkap jabatan.
Ini kan juga harus benar benar harusnya dievaluasi dan diberikan contoh.
jadi saya berpikir

Karena bagaimanapun walaupun mungkin para pengurus PSSI yang rangkap jabatan di klub sama di PSSI.
Merasa dia bisa menempatkan diri secara profesional, tapi opini masyarakat akan berkembang.
Apalagi di akhir-akhir musim kompetisi.
Ada yang bilang wah ini timnya ini nggak mungkin akan degradasi karena akan diselamatkan karena punya orang di dalam.
Tim B akan jadi juara karena ada orang di dalam dan udah ada yang ngatur-atur.
Ini kan semua opini opini yang kemudian muncul.
Karena konflik of interest yang terjadi rangkap jabatan tersebut.
Dan ini seharusnya bisa dievaluasi untuk kemudian memilih salah satu di PSSI atau di klub misalnya.
Atau Pak Edi lebih banyak lagi.
Gubernur Sumatera Utara, pemilik saham PSMS Medan, kemudian juga pembina PS Tira, Ketua Umum PSSI.
Jadi kalau ada masalah kemudian menumpuk di Pak Edi semuanya. Ini yang kedua.
Yang ketiga, masalah yang sekarang ramai dibicarakan adalah masalah match fixing, pengaturan skor.
siapa yang menempel
Yang mau promosi.
Siapa yang degradasi.
Ada yang mengatur di balik itu semua.
Ada orang di balik layar.
Dugaan terjadi di Match yang baru-baru saja ya. Liga 2.
Liga 2 ketika mau menentukan pemain ke semifinal.
Bahkan Pak Umuh Mukhtar ketika kasus dari meninggalnya Haringga Sirila, dia mengatakan secara terbuka gitu kan.
Ini banyak mafia di bola Indonesia.
Harusnya ketika kemudian ada muncul pernyataan itu diungkap oleh PSSI.
Ungkapan itu kan bisa dua.
Apakah ini benar pernyataan?
Kalau benar berarti harus diusut tuntas.
Kalau salah harus diklarifikasikan seperti itu.
Sama halnya misalnya dengan kasus gol penalti Krishna Adi yang kemudian tidak dicetak.
Padahal itu secara proporsional harusnya dia bisa menendang untuk bisa bola itu masuk.
Dan ini harus diusut.
Kenapa kemudian ini terjadi?
Dan kalau memang terjadi pengaturan skor, kemudian harus diberantas.
Karena bagaimanapun trust adalah faktor utama yang harus dibenahi oleh PSSI.
Bagaimana sekarang masyarakat bola?
Apakah masih percaya dengan PSSI atau tidak?
Ya, karena tidak dibiarkan begitu saja.
Tidak ada kemudian respon dari PSSI.
Saya beberapa kali bilang sama teman-teman lewat Save Our Soccer.
Yang paling mudah adalah kampanyekan saja dulu.
Anti match fixing, anti pengaturan skor, anti suap wasit dan sebagainya.
Itu dikampanyekan di setiap pertandingan.
Masih percaya nggak?
Kalau saya saat ini tidak percaya jadinya.
Karena memang banyak kasus yang tidak diselesaikan secara tuntas.
Pak Yusuf dari Kemenpora.
Pemerintah di sini memang secara kelembagaan tidak bisa mencampuri.
Tapi kemudian bisa memberikan saran atau memberikan suara-suara dari luar, dari samping-samping.
Kalau dari Kemenpora sendiri, apa evaluasinya?
Tentu dalam hal ini pemerintah sesuai dengan ketentuan pasal 32 Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2005 tentang Sistem Keluarga Nasional.
Selaku penanggung jawab sistem tertinggi keolahragaan.
Sangat mengharapkan bagaimana prestasi persepak bola nasional ini sungguh baik dan meningkat setiap saat.
Dalam waktu dekat pemerintah sedang menyiapkan kebijakan, dalam hal ini adalah menyiapkan rancangan instruksi presiden tentang percepatan pembangunan persepak bola nasional.
Di mana dari 6 poin penting untuk membangun dan membenahi tata kelola persepakbolaan.
Salah satunya adalah pengembangan bakat, penyiapan prasarana dan sarana yang berstandar internasional, peningkatan jumlah dan kompetensi wasit, tenaga keolahragaan.
Apakah PSSI juga disebut di
Jelas, adalah salah satu dalam konteks kelembagaan tata kelola dan organisasi keolahragaan.
Kenapa? Karena di dalam konstruksi ketentuan Undang-Undang Nomor 3, PSSI selaku induk organisasi cabang olahraga punya tanggung jawab membina, mengembangkan tadi cabang olahraga sepak bola sehingga berprestasi.
Dan inilah yang menjadi tanggung jawab pada induk cabor.
Bahkan kemarin di 2017 akhir Bapak Presiden sudah menerbitkan Perpres 95 2017 tentang peningkatan prestasi olahraga nasional.
Bahwa langsung kontribusi dan bantuan dari pemerintah kepada induk organisasi cabang olahraga yang notabene memiliki tanggung jawab membina dan mengembangkan.
Sehingga harapannya mampu berprestasi.
Dan tidak hanya tentunya kepada cabang sepak bola saja.
Cabang-cabang yang menjadi potensial dan unggulan yang membanggakan tentu menjadi perhatian publik, ini adalah menjadi concern pemerintah.
Oke, termasuk kalau misalnya soal PSSI ini bolak-balik sudah diperhatikan oleh pemerintah.
Apa yang kemudian, apakah perhatiannya untuk kasus ini akan berbeda atau bagaimana?
Melihat perkembangan 2-3 minggu terakhir lah.
Dinamika akhir-akhir ini yang memang konon prestasi kita kemarin juga menurun, terutama di pergelatan terakhir di AFF.
Tentu ini juga menyebabkan kita turut prihatin, tetapi pemerintah masih optimis bagaimana mengakselerasi.
Program peningkatan percepatan pembangunan sepak bola.
Karena dalam hal ini penyiapan kerangka regulasi, bantuan dukungan pendanaan, serta akselerasi program yang langsung kepada induk organisasi ini menjadi tumpuan penting daripada program-program yang diakselerasi oleh pemerintah.
Nah, yang jelas dugaan tadi seperti yang disampaikan, bagaimana mengenai adanya rangkap jabatan ini menjadi juga konsentrasi.
Karena di dalam sistem hukum positif kita memang di dalam Undang-Undang Nomor 3 Tahun
meskipun tidak mengandung
Meskipun tidak mengatur secara jelas bagaimana rangkap jabatan, tentu kalau kita lihat rejim konstruksi sport law atau hukum olahraga yang berkembang, bahwa rejim PSS ini paling tidak dia masuk kepada global sport law.
Dia harus tunduk pada aturan internal yang sudah disepakati.
Salah satunya kalau kita lihat statuta terbaru, memang di pasal 14 dan 15 jelas bahwa member dari asosiasi harus comply terhadap seluruh kepentingan regulasi, statuta,
Keputusan dari FIFA dan termasuk bebas dari kepentingan politik, baik secara langsung atau tidak.
Dan yang jelas adalah bebas dari conflict of interest.
Nah, inilah yang menjadi titik tentu sebagai seorang kepala daerah harus fokus dia mengerjakan tugas-tugas yang dijamin di dalam Undang-Undang Nomor 23 Tahun
Oke, Pak Yoyo, kalau misalnya mendengarkan penjelasan statuta terbaru pasal 14-15 tadi yang dikatakan oleh Pak Yusuf, artinya sudah ada beberapa yang gagal untuk ditaati dong.
Kalau misalnya ada masalah konflik of interest itu sudah tidak berhasil dilakukan?
Pak Yo, Anda bersama kami, Anda mendengarkan tidak penjelasan soal statuta?
Saya yakin Anda juga pasti membaca statuta itu dan juga pasti tahu di situ ada poin bahwa tidak boleh ada konflik of interest yang terjadi kepada mereka yang tergabung dalam organisasi ini.
Kalau setahu saya yang saya baca di dalam statuta itu tidak ada hal yang mengatur terkait rangkap jabatan antara ketua umum dan juga rangkap jabatan dengan gubernur.
Nah, tapi memang itu yang menjadi isu yang paling terdepan ya, yang sekarang ini ada di masyarakat itu.
Oke, baik. Sebentar, sebentar.

Sebentar Pak Yoyo, kata-kata persisnya apa? Memang tentu tidak ada kata-kata ketua umum dan gubernur, tapi kata-kata persisnya seperti apa?
Kami ingin menjelaskan memang di dalam konstruksi Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2014 tentang Pemerintahan Daerah di pasal 76 memang tidak dilarang seorang kepala daerah maupun wakil kepala daerah untuk menduduki jabatan kepengurusan pada organisasi kekeluargaan.
Begitu juga dalam Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2005. Karena yang dilarang itu adalah pengurus KONI provinsi, kabupaten kota.
Nah, dalam hal pengurus induk organisasi cabang olahraga memang tidak dilarang.
Yang ingin kami kaitkan itu adalah national sport law, rejimnya hukum positif yang harus dianut, yang harus ditaati oleh setiap pelaku.
Dan itu ada di statuta FIFA.
Nah, yang ada di dalam statuta FIFA yang kami ingin jelaskan itu adalah rejim global sport law karena ada dua konstruksi.
Nah, rejim global sport law itu aturan yang harus ditaati oleh internal organisasi.
Ya, FIFA punya members.
Nah, di dalam pasal 14 dan pasal 15 Statuta FIFA dikatakan bahwa
Member atau anggota dari asosiasi harus comply, full comply terhadap seluruh regulasi, seluruh statuta, seluruh keputusan FIFA, termasuk harus bebas dari kepentingan baik agama, kepentingan diskriminasi, dan terakhir ada bebas kepentingan konflik of interest dalam tadi dihindari dalam pengambilan keputusan.
Itu yang kami harus taati.
Ya tentu ini sepenuhnya rejim dari PSSI selaku member dari FIFA.
Nah, tetapi di dalam hukum positif, sekali lagi kami katakan Undang-Undang Nomor 3 tahun
tidak mengatur soal itu
Tidak mengatur soal itu.
Jadi seperti itu.
Ya, ada sekali lagi itu ada conflict of interest. Memang tidak ada tulisan soal gubernur atau gubernur dan ketua umum, Pak Yoyo.
Jadi tadi masukan bagus sekali, bahkan analisa cukup lengkap sekali.
Itu bagus sekali, nanti akan saya jadikan, akan saya usulkan menjadi bahan pokok-pokok pikir.
Pada saat PSSI menggelar kongres di bulan Januari.
Kita belum pendalaman sampai sedalam itu. Konflik of interest itu kan gambaran pengertiannya sangat berat.
Nah, dari sisi tadi, dari sisi pemerintah mungkin beranggap seperti itu.
Kita PSSI nanti akan saya akan usulkan untuk membahas itu untuk diperdalam lagi.
Saya ingin dengar sekarang kalau misalnya dari sisi PSSI, konflik of interest-nya kira-kira apa?
Apa pandangan Anda tentang konflik of interest?
Yang tadi yang dimaksud konflik of interest itu adalah konflik of interest apa itu tadi itu ya?
Loh enggak, itu kan tadi ada katakan itu masukan dari pemerintah.
Itu katakanlah itu kacamata pemerintah jika seorang gubernur menjadi ketum PSSI.
Tapi kalau misalnya saya ingin mendengar dari kacamata Anda, konflik of interest itu kira-kira yang bagaimana?

konflik konflik konflik konflik konflik berarti karena itu yang tadi siapkan oke engine ya data link nya youtube di disini ya

Tadi Mas Akmal sudah mengatakan.

Atau tidak sih sebenarnya suara publik? Tetap bersama kami ya di CNN Indonesia Prime News.
Pak Yoyo tetap bersama kami.
Kita masih membahas soal PSSI.
Saya masih bersama dengan Mas Akmal dari Save Our Soccer.
Kemudian ada Pak Yusuf dari Kemenpora.
Dan dari sambungan telepon ada Pak Yoyo Sukawi dari Semarang ya.
Pak Yoyo, sekarang bagaimana dengan trust atau kepercayaan dari publik?
Apakah itu masih dipertimbangkan oleh PSSI?
Ya, tentu saja kepercayaan dari publik itu menjadikan isu utama.
Jadi pemikiran utama PSSI dari pada saat kita melakukan rapat-rapat menentukan kebijakan.
Memang kita akui dalam beberapa pertandingan terakhir.
Itu situasi mulai memanas.
Di mana tim yang akan berusaha naik atau berusaha untuk memperoleh juara.
Dan juga tim-tim yang sedang mau menyelamatkan diri dari degradasi.
Itu bermain berbagai macam cara untuk melakukan kemenangan.
Ini sebenarnya PSSI tidak tinggal diam.
Kita sudah beberapa kali melakukan investigasi.
Di antaranya kita punya komite yudisial.
Yaitu komite disiplin dan komite banding.
Ini nggak bisa intervensi di sana.
Jadi komisi disiplin itu berdiri sendiri.
Bahkan saya yang Komite Eksekutif Bidang Hukum.
Itu tidak bisa untuk ikut intervensi memerintahkan kepada Komdis.
Kamu harus begini begitu.
Ketua umum sekalipun memberikan intervensi kepada komisi.
Tapi kita bisa memberikan instruksi untuk Komdis memberikan perhatian khusus pada beberapa pertandingan itu.
Tadi. Termasuk kasus-kasus yang dianggap masyarakat.
Itu kita sudah kirim Komdis juga.
Exco ditugaskan untuk memantau pertandingan-pertandingan krusial.
Memang hasilnya belum tampak.
Ini Komdis beserta dengan Komite Yudisial yang lain.
Itu sedang bekerja keras untuk berusaha membongkar atau menyelesaikan kasus-kasus yang ada.
Seandainya nanti ternyata dianggap tidak cukup atau tidak dapat diketemukan hal-hal yang dirasa.
Pertanyaan dari publik tentu saja.
Eksekutif komite akan membentuk tim pencari fakta.
Seperti kemarin itu.
Waktu terbunuhnya Haringga itu kan dianggap kasusnya terlalu besar.
Untuk ranah konstitusi.
Sehingga tim pencari fakta dibentuk.
Dikepalai oleh Mas Gusti Randa dan beberapa itu.
Kita bentuk tim dari berbagai elemen.
PSSI, praktisi sepak bola dari luar.
Semuanya untuk mencari fakta-fakta di lapangan yang terjadi seperti apa. Ya.
Ini bisa kita lakukan.
Nanti apabila terjadi atau hasil yang dirasa dari Komdis itu belum memenuhi syarat.
Atau belum memuaskan publik.
Pak Yo, itu kan terkait dengan keputusan atau langkah yang diambil dengan PSSI.
Tapi bagaimana jika rakyat kemudian sudah mempertanyakan PSSI sebagai lembaga?
Juga ada permintaan.
Apakah Anda mengikuti keramaian yang terjadi di media sosial?
Kemudian di media cetak.
Di rakyat bawah.
Akar rumput akhir-akhir ini.
Bahwa ada permintaan.
Dari agar Pak Edi kemudian mundur dari posisi ketuanya?
Kalau berbagai macam permintaan itu.
Itu termasuk permintaan untuk ketua umum untuk mundur itu.
Itu hak sepenuhnya ada di ketua umum.
Karena ketua umum adalah ketua umum yang terpilih secara demokratis, secara
Secara statuta itu yang paling konstitusional.
Dalam sepak bola.
Sehingga kalau untuk ketua umum itu mundur secara pribadi.
Itu harus dari keinginan ketua umum itu sendiri.
Sementara untuk penggantian ketua umum itu semua ada mekanismenya.
Mulai harus ada usulan.
Lalu harus diusulkan di Kongres.
Harus diusulkan 2/3.
Dan lain sebagainya.
Itu masih banyak sekali tahapan-tahapan.
Yang menurut saya masih sangat di luar kendali eksekutif komite.
Atau di luar kendali tokoh-tokoh sepak bola.
Jalannya masih panjang gitu.
Tidak mau jawab Pak Yoyo.
Saya ke Mas Akmal.
Mas Amal, kalau misalnya sekarang.
Apakah sekarang masyarakat kemudian merasa sangat eksklusif kesannya?
PSSI sangat eksklusif.
Ini punya kita.
Ini punya sebagian orang.
Bahkan mungkin satu ketua ini saja.
Kemudian bahkan dikritik pun tidak bisa.
Wartawan ketika bertanya ingin tahu saja.
Apa sih solusi? Itu.
Itu pertanyaan biasa.
Apa sih evaluasi?
Itu pertanyaan biasa saja.
Kita tidak bisa mendapatkan jawaban itu.
Pak Edi lagi pusing dua urusan kan itu.
Gambaran dari ngurus gubernur di Sumatera Utara.
Kemudian di tengah perjalanan ada timnas yang gagal.
Sehingga kemudian ketemu wartawan ya tinggal dibilang ya.
Wartawan timnas baik.
Kalau saya punya apa namanya, punya cara berbeda.
Gitu kan. Itu yang paling pas menurut saya.
Lepas dari itu, saya ingat bahwa Pak Edi Rahmayadi punya program pertama adalah pencitraan.
Program nomor satu dari Pak Edi ada pencitraan, mencitrakan PSSI, mengembalikan trust PSSI.
Nah, ini yang kemudian saya melihat ini tidak berjalan.
Saya melihat tidak berjalan.
Yang pertama, PSSI tidak punya juru bicara yang mampu kemudian mendekatkan mereka dengan masyarakat gitu kan.
Sehingga kemudian terlihat ada jarak di sana.
Dan kemudian apalagi beberapa kali Pak Edi juga melontarkan gagasan gagasan yang kontroversial.
Yang sehingga kemudian menjadi pembicaraan di publik.
Yang kedua soal penceritaan ya itu.
Saya dari awal bilang, kenapa PSSI itu sebenarnya gampang pencitraannya.
Bilang saja Pak Edi Rahmayadi bahwa kita PSSI di bawah kendali saya akan saya perangi match fixing.
Gitu kan misalnya.
Siapa yang berani macam-macam soal atur mengatur juara, promosi dan degradasi akan berhadapan sama kita.
Itu kan bagian dari promosi dengan cara seperti itu sebenarnya warning walaupun belum tentu dijalankan sebenarnya.
Saya ingat sekali pada saat pemilihan November ya.
November 2017 ya kalau tidak salah ya.
Itu kan harapan publik begitu tinggi, begitu besar karena dipegang oleh seorang Edi Rahmayadi gitu pada saat itu gitu kan.
Termasuk juga teman-teman dari Save Our Soccer pada saat itu juga harapannya tinggi sekali.
Bahkan saya pernah bertemu sama Mas Iwan Budianto ketika dia pegang timnas.
Saya bilang, Mas, berikan contoh kepada masyarakat bahwa tidak ada rangkap jabatan.
Dia bilang, oke, habis timnas selesai saya akan mundur.
Ini cerita nih, mumpung ada Mas Yoyo.
Setelah timnas selesai saya akan mundur dari Arema.
Saya di PSSI konsen.
Arema saya berikan ke lain.
Tapi Ma, coba tanya Mas Yoyo Sukawi mau mundur juga nggak gitu.
Nah, mumpung ada Mas Yoyo sekarang di sini.
Saya pikir berharap ke depan ini setelah kompetisi bubar.
Mungkin Mas Yoyo bisa memberikan contoh lah.
Sebagai generasi muda yang memberikan contoh masa depan sepak bola Indonesia.
PSIS misalnya diberikan kepada sosok lain kan bisa saham atas unjuk dan sebagainya.
Mas Yoyo konsentrasi di PSSI karena tenaganya dibutuhkan.
Atau sebaliknya melepas PSSI untuk membesarkan PSIS Semarang.
Saya jadi ingat Berlusconi.
Berlusconi waktu itu pegang AC Milan.
Nah, ketika dia.
Naik ke pemerintahan menjadi perdana menteri.
Kemudian diberikan kepada Galliani.
Dan ini contoh yang sebenarnya bisa kita lakukan.
Usulnya bagus banget ini.
Iya, ya memang usulnya bagus sekali itu.
Memang kalau kita mau bicara fokusnya orang bekerja.
Memang harus salah satu ya.
Itu bisa menimbulkan berbagai macam pemikiran buruk.
Seperti sekarang PSIS, PSIS nggak tahu apa-apa disalah-salahin.
Ini PSSI.
Mungkin gara-gara itu juga.
Jadi kita mesti dapat negatifnya.
Nggak pernah dapat positifnya dari situ.
Jadi sekarang sebenarnya ada berapa orang sih yang rangkap jabatan di PSSI?
Rangkap jabatan dengan apa dulu, Pak?
Dengan klub misalnya.
Dengan klub misalnya.
Kalau dengan pengurus klub, hampir semua pengurus PSSI itu pengurus klub juga.
Bukan cuma Johan.
Masing-masing kan pengurus klub juga, Mas.
Pengurus Asprov juga.
Dan itu kalau misalnya asosiasi provinsi kan memang begitu kan Mas Akmal, atau bagaimana?
Karena syarat-syarat juga syarat menjadi pengurus PSSI itu kan juga awalnya kan juga harus pernah pengurus sepak bola.
Baik dari klub maupun dari asosiasi di bawahnya.
Pernah mengurus sepak bola ya?
Benar kata Mas Yoyo tadi.
Apa pun bagaimanapun kita belum bisa profesional, Mbak.
Jargon PSSI kan profesional bermartabat.
Tapi profesional kita itu baru sebatas jargon.
Tapi kemudian untuk pelaksanaannya akan ada muncul opini-opini negatif.
Walaupun belum tentu dia melakukan itu dianggap Mas Yoyo ini orang PSSI yang kemudian mau menyelamatkan PSIS Semarang dari degradasi sehingga kemudian memainkan pertandingan yang selalu memenangkan PSIS agar selamat.
Itu baru Mas Yoyo.
Musim lalu ramai ketika jargon dari masyarakat adalah Liga Aing Kumaha Aing.
Karena posisi Pak Glenn Sugita ketika itu sebagai komisaris PT Liga Indonesia Baru.
Nah sekarang ketika Pak Joko pegang Persija, sekarang liga gue semau gue.
Nah, itu kan akhirnya ke depan ketika ada yang juara.
Juara itu nggak jadi kebanggaan.
Karena opini masyarakat adalah ini juaranya udah diatur sama orang-orang di belakang layar ini bahwa musim ini juaranya ini, musim ini ini.
Jadi seperti arisan walaupun belum tentu juga itu opini itu benar gitu kan.
Tapi kan kemudian.
Friksi-friksi ini yang seharusnya mulai ya kita bisa memberikan keteladanan.
Friksi ini mulai kemudian dihindari oleh PSSI sehingga rencana atau program visi misi Pak Edi tentang pencitraan ini bisa kemudian dipahami masyarakat bahwa inilah PSSI yang profesional, bermartabat dan punya masa depan untuk merombak atau reformasi tata kelola sepak bola Indonesia.
Tapi gini deh.
Jangan-jangan ini cuma kita aja yang khawatir soal persepsi publik, kemudian kepercayaan publik yang kandas ini.
Jangan-jangan mungkin nanti kita tanya.
Ke Pak Yoyo, sebenarnya khawatir tidak sih soal hilangnya kepercayaan publik itu atau biasa saja?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali di CNN Indonesia.
Kami masih menyuarakan membahas tentang kekhawatiran publik atas prestasi.
Bola Indonesia yang kemudian berujung pada kepengurusan PSSI.
Mas Yoyo, saya mau konfirmasi dulu nih.
Ini jangan-jangan publik atau jangan-jangan kita aja nih yang heboh, yang khawatir.
Sebenarnya kalau dari pengurus PSSI, sebenarnya kalau dari pengurus PSSI khawatir tidak dengan trust atau kepercayaan publik ini akan hilang atau mungkin sudah hilang sekarang atau biasa saja? Sebenarnya enggak, sebenarnya pengurus PSSI. Ya.
Semua pengurus PSSI sebenarnya menjadi perhatian penuh kepada kepercayaan publik ini.
Masyarakat, isu-isu yang ada di masyarakat selalu.
kembali lagi kepada masyarakat

Mungkin karena pekerjaan dari beberapa pengurus itu memang sedang banyak.
Kita kan sedang banyak event ya itu ya.
Sehingga kadang manusiawi saja mungkin capek atau mungkin terlalu.
sehingga pada saat

oke pak yusuf

kembali soal pssi ini

Agresif. Kembali soal PSSI ini.
Jawab, memang sebagai penanggung jawab sistem keluarga nasional selalu mendorong dan berupaya bagaimana peran yang dilakukan oleh induk organisasi cabang olahraga dalam hal ini PSSI senantiasa melakukan pembenahan.
Ya, dalam waktu dekat ketika instruksi presiden ini ditetapkan, bahkan bukan hanya
Karena instruksi ini adalah kepada seluruh kementerian dan lembaga yang punya keterkaitan untuk mendorong, mengakselerasi program-program peningkatan prestasi.
Misalnya nanti ada dukungan penyediaan fasilitas, kita endorse melalui tugas fungsi Kementerian Pekerjaan Umum. Nah,
Inilah kehadiran pemerintah karena di dalam statuta FIFA pun menjelaskan bagaimana hubungan yang harmonis antara kondisi pemerintah dengan induk organisasi.
Sebetulnya jangan sampai dipahami ketika pemerintah ikut masuk itu sebagai sebuah intervensi.
Nah, justru pemerintah mendorong mengakselerasi bagaimana peran induk organisasi yang memang mempunyai tanggung jawab membina, mengembangkan itu mencapai ujung pada prestasi yang membanggakan.
Karena sepak bola Tapi selama ini komunikasi baik kan dengan teman-teman PSSI?
Sangat baik, bahkan di dalam program peningkatan prestasi kemarin menuju multi event penyelenggaraan Asian Games, pemerintah memberikan supporting pendanaan kepada PSSI di dalam rangka peningkatan prestasi sebagaimana Perpres 9.
Pemerintah mendorong bagaimana ini mengakselerasi dan alhamdulillah hasilnya cukup positif juga.
Tapi bagaimana dengan soal kembali soal kepercayaan masyarakat kan?
Karena sulit membangun itu lama dan saya.
Juga publik juga melihatnya PSSI belum begitu berhasil juga mendapatkan kepercayaan masyarakat gitu kan?
Betul, jelas yang namanya kepercayaan publik itu tentu dibangun melalui sebuah peningkatan prestasi yang kelihatan.
Publik sangat animo karena suka tidak suka sepak bola ini kan menjadi sebuah kedambaan, menjadi sebuah animo dari masyarakat, terutama masyarakat luas.
Sehingga tentu sudah rindu bagaimana prestasi sepak bola kita.
Bagaimana kemarin antusias U16, U19, itu publik sangat-sangat sekali antusias dan inilah yang didambakan sampai di level senior.
Dan pemerintah berupaya menjalin sinergi, bahkan sekarang pada saat penyiapan blueprint persepak bola nasional yang nanti akan di-endorse melalui Inpres ini.
Keterlibatan PSSI bersama-sama, ada PSSI, ada stakeholder lain, dan ada kelompok-kelompok kepentingan yang memang bersama-sama untuk mewujudkan prestasi. Dibilang.
Itu sangat rindu sekali. Jadi memang peran keterlibatan kelompok masyarakat.
Kelompok induk organisasi dan pemerintah itu harus bersama-sama bersinergi dan berkolaborasi untuk mewujudkan.
Saya yakin PSSI punya kewenangan, dia diberikan sebagai induk, tetapi tetap ini akan selalu membutuhkan dan bekerja sama dengan pemerintah. Live wawancara.
Nah, begitu juga pemerintah di dalam melaksanakan kewenangan, tanggung jawabnya jangan dipahami sebagai sebuah intervensi.
Justru sebagai kolaborasi kerjasama.
karena di dalam statutan itu mengharuskan
Kolaborasi itu kan lebih enak kalau misalnya memang semuanya mungkin gampang diakses gitu kan. Oke.
Bahkan akhir-akhir ini kalau kita mengingatkan kembali, itu cukup moderat sekali ketika ada putusan badan publik dari Komisi Informasi Publik bahwa PSSI itu sebetulnya sebagai badan publik entitas kelompok masyarakat yang perlu diakses.
Sudah belum transparan?
Saat ini menuju ke arah.
Paling tidak sudah ada perbaikan. Saya yakin yang bisa menilai teman-teman PSI.
Tapi paling tidak publik sudah berharap seperti itu. Oke. Mas Akmal, iya.
Pemerintah harus tegas. Saya katakan.
ya pemerintah harus tegas
kenapa harus tegas
Kalau kemudian ada anak yang bandel sedikit ya wajar kalau kemudian dikasih dijewer atau apa.
Saya melihat sekarang pemerintah ketegasannya dalam tanda kutip kadang-kadang tegas, kadang-kadang galak.
Jadi kesannya juga kesan politis gitu kan.
Maksud saya gini.
Ada keterlibatan pemerintah yang penting misalnya.
Misalnya membantu dalam hal pencegahan pengaturan skor.
Misalnya dengan melibatkan kepolisian dan sebagainya.
Ini kan bagian dari pemerintah.
Yang kedua adalah pembinaan.
Di situ kan juga bagian dari pemerintah.
Dan yang paling penting adalah selain tadi pembinaan ada pengawasan. Tadi teleponnya.
Pengawasan ini yang apa namanya yang harus benar-benar kencang dilakukan oleh pemerintah.
Sebelumnya ada Badan Olahraga Profesional Indonesia.
Sekarang nggak ada suaranya gitu kan.
Harusnya ketika kemudian ada masalah, setidaknya mereka berbicara untuk kemudian mengingatkan.
Eh, ini loh harus dibenerin loh.
Apa yang dibutuhkan untuk pengusutan.
Nah, sinergi ini yang dibutuhkan.
Jerman, kemudian apa namanya Spanyol, bahkan yang terakhir Prancis.
Antara federasi dengan negara cukup bagus.
Sehingga kemudian mereka bisa berprestasi.
Ini masih ada jarak renggang gitu.
Ini yang kemudian harus kemudian disinergikan.
Sehingga hubungan antara PSSI dengan pemerintah sangat kuat.
Sehingga tidak ada lagi ketakutan-ketakutan tentang intervensi.
Bagaimana dengan hubungan PSSI dengan publik?
Apa yang perlu diperbaiki sekarang?
Saya pikir komunikasi dengan publik cukup penting.
Saya pernah berkata kepada Ibu Sekjen bahwa.
Waktu entah hari satu hari gitu.
Berinteraksi dengan publik.
Mendengar apa keinginan publik dan sebagainya.
Publik ini adalah sebenarnya pemilik sepak bola Indonesia gitu.
Karena mereka lah yang kemudian berkorban.
Bahkan ada yang sampai meninggal nonton bola gitu kan.
Konsumen yang harus dilayani.
Dan diberikan apa namanya entertain.
Tontonan-tontonan yang menurut mereka asik untuk dilihat.
Bukan kemudian drama-drama gitu kan.
Telenovela telenovela pertandingan.
Yang pada gilirannya.
Kalau yang seperti ini drama nggak?
Ya bisa drama gitu kan.
Drama di Liga 2.
Kemarin kan akhirnya masyarakat kesel.
Akhirnya ya dipicu.
Kemudian di keluarga juga ada masalah.
Kemudian nonton bola berharap ada hiburan.
Tapi kemudian sebelum nonton pertandingan.
Sudah tahu skornya.
Udah ada yang mau mengatur-ngatur.
Brutalisme, vandalisme terjadi di lapangan.
Ini yang kemudian.
Ke depan memang harus dievaluasi.
Kongres tahunan PSSI.
Saya sih berharap nih.
Mumpung ada Mas Yoyo gitu kan.
Mas Yoyo yang kasih contoh lebih dulu.
Untuk kemudian masalah rangkap jabatan ini gitu.
Kalau nggak ada yang.
Masih ada yang rangkap jabatan.
Mas Yoyo, pembenahan mau dimulai dari mana nih sekarang?
Anda katakan tadi ya di awal.
Mengganti ketua umum itu pilihan paling akhir.
Tapi yang paling bisa dilakukan itu.
Pertama katanya sederhana sekali loh.
Ya itu terima kasih tadi.
Usul bagus sekali.
Jadi untuk komunikasi nanti dengan masyarakat.
Nanti biar kita aja.
Kita memang exco kemarin sudah dibahas.
Nanti akan kita bagi tugas.
Khusus untuk komunikasi dengan publik.
Utamanya dengan teman-teman supporter.
Dengan teman-teman pendukung.
Lalu dengan teman teman pengamat sepak bola.
Itu harus ada forum-forum untuk memberi masukan.
Untuk berdebat secara terbuka.
Untuk menyampaikan unek-uneknya.
Dan tapi bukan hanya berhenti di situ.
Setelah diadakan diskusi-diskusi itu.
Hasil kesimpulannya itu nanti harus disampaikan.
Di dalam rapat exco.
Atau maksimal bisa disampaikan juga.
Pada saat kongres tahunan.
Supaya masyarakat sepak bola.
Atau pengurus sepak bola PSSI nasional.
Semua tingkatan dari tingkat pusat.
Itu nanti bisa mengetahui isu-isu yang terupdate.
Yang terdekat ini.
Permasalahannya.
Isu-isu terupdate terdekat.
Mungkin juga yang saat ini sedang berkembang.
Adalah Edi out.
Termasuk salah satu di antaranya nih, Mas Yoyo.
Apakah itu juga kemudian akan menjadi perhatian?
Khawatir atau tidak?
Dipertimbangkan atau tidak?
Itu kalau saya rasa.
Itu semua pengurus PSSI dari pusat.
Itu pasti mendengarkan apa yang menjadi.
Dorongan dari masyarakat.
Masyarakat sepak bola.
Ataupun masyarakat.
Tapi kita kembalikan lagi.
Bahwa mundurnya Pak Edi.
Itu adalah hak Pak Edi itu sendiri.
Lalu kalau untuk mengganti ketua umum.
Itu masa jabatan ketua umum masih tahun 2020.
Apabila di tengah jalan itu akan ada pergantian.
Itu ada mekanismenya.
Dan itu tidak bisa dilakukan.
Saya sendirian atau beberapa orang sendirian.
Itu nggak bisa.
Itu ada mekanismenya.
Pak Yoyo sudah bergabung bersama kami.
Malam hari ini.
Saya harap lain kali bisa datang ke studio, Mas Yoyat.
Terima kasih banyak ya.
Nggak bisa ke Jakarta, lagi banyak tugas di daerah. Ya.
Terima kasih, Mas Yoyo.
Saya terakhir ke Pak Yusuf.
Melihat yang sekarang terjadi.
Bagaimanapun kan sudah ada suara publik.
Bagaimana pemerintah akan mengambil peran dalam hal ini?
Katakanlah membantu menumbuhkan kepercayaan terhadap PSSI.
Kalau misalnya sekarang sudah nggak percaya kan sulit untuk membangun apa-apa.
Karena bisa backlashnya ke pemerintah lagi.
Tadi dikatakan tidak ada ketegasan.
Justru dalam hal ini pemerintah sangat tegas sekali.
Melalui program-program dan penajaman program.
Khususnya untuk peningkatan percepatan persepak bola nasional.
Salah satunya tadi dikatakan match fixing.
Akhir-akhir ini justru program match fixing ini.
Sudah menjadi concern antara IOC dengan Interpol.
Dan kami di Indonesia pun melalui peran Corruption in Sport.
Korupsi di sport itu sudah menjadi perhatian khusus di KPK.
Artinya ini kehadiran.
KPK sebagai lembaga pemerintah.
Nanti lembaga kepolisian dan lain.
Ini sangat fokus untuk mengatasi pengaturan skor.
Yang bagaimana menciptakan sepak bola yang bersih.
Dan ini sudah digagas, kebetulan kami dari Kemenpora.
Bersama teman-teman kemarin perwakilan dari kepolisian.
Supaya bagaimana mendapatkan sepak bola yang bersih.
Di tataran khususnya masyarakat Indonesia.
Itu yang pertama.
Yang kedua, berkaitan dengan peningkatan prestasi.
Tentu menumbuhkan kepercayaan masyarakat.
Pemerintah akan senantiasa melakukan awareness.
Dan bagaimana ketika nanti PPN.
Inpres percepatan persepak bola nasional terbit.
Kita akan berkonsolidasi.
Tentu dengan PSSI.
Dengan pemangku kepentingan keolahragaan lainnya.
Supaya bagaimana harapan sepak bola yang sehat.
Dan prestasi yang membanggakan.
Dan yang pada ujungnya pemerintah berharap satu.
Olahraga menuju sepak bola yang industrialisasi.
Sport atau industri olahraga.
Jadi jangan sampai posisi selalu keolahragaan ini.
Ke depan olahraga sudah menjadi era industri olahraga.
Ini yang digagas dan menjadi concern.
Seperti Pak Akmal bilang.
Ada Badan Olahraga Profesional Indonesia.
Nah, BOPI inilah yang menjadi tulang punggung.
Bagaimana pengaturan pengendalian olahraga profesional di Indonesia.
Itu clear di dalam pasal 37 PP nomor 6.
Tentang penyelenggaraan keolahragaan.
Jadi menteri dalam pengawasan pengendalian dibantu oleh badan.
Nah, ke depan memang penguatan badan inilah.
Yang menjadi titik sentral.
Dan akan berkomunikasi dengan stakeholder lainnya.
Tapi menarik memang, Mas Akmal.
Kalau misalnya kita dengar program-program pemerintah ya.
Tapi kalau misalnya pertanyaan publik sekarang.
Tapi kalau misalnya mengurusi.
Pemerintah juga tidak bisa berbuat.
Itu juga menjadi pertanyaan kan oleh teman-teman?
Kalau kita bikin program.
Kita tuh paling jago orang Indonesia bikin program. 2045, 2000.

Tapi implementasinya yang agak berat gitu kan.
Jadi kalau saya sih bicaranya.
Kita jangan pakai baju terlalu kebesaran.
Jangan mimpi terlalu tinggi.
Juga tidak bagus.
Karena itulah yang menjadi.
Masalah di sepak bola dalam hal ini.
Kemudian olahraga kita.
Kadang kita juara.
Tapi persiapan kemudian.
Perencanaan dan sebagainya tidak matang.
Hal ini kan yang kemudian terjadi di PSSI.
Ketika target juara Piala AFF.
Tapi kemudian persiapannya tidak begitu matang.
Yang ada adalah sensasi, kontroversi dan sebagainya.
Masyarakat di PHP.
Wajar dong kalau masyarakat marah pada gilirannya.
Karena mereka selama ini mendapatkan.
Cuma PHP aja gitu kan.
Tidak kemudian mendapatkan apa yang mereka inginkan.
Dari janji-janji yang diberikan.
Jadi saya pikir.
Ke depan pemerintah harus bisa turun gunung.
Saya katakan gitu.
Untuk kemudian apa sih yang menjadi kebutuhan PSSI.
Bukan masalah pendanaan saja.
Tapi kebutuhan-kebutuhan yang terkait.
Misalnya infrastruktur di daerah.
Kemudian terkait bagaimana sewa stadion gitu kan.
Bagaimanapun kompetisi profesional.
Stadion harusnya disewa setahun.
Sehingga kemudian ketika ada pertandingan bola.
Mereka akan main selama setahun di situ.
Nggak kemudian gara-gara ada konser.
Kemudian harus pindah bertanding.
Ini kan kemudian memakan biaya.
Yang menguras stamina pemain.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah.
Sekali lagi tugas ke depan pemerintah.
Memang bukan cuma sebagai.
Dalam tanda kutip pembina olahraga.
Tapi juga harus turun ke lapangan.
Untuk melihat ada apa permasalahan.
Di sepak bola Indonesia.
Sehingga kemudian bisa masalah masalah ini terpecahkan.
Paling gampang, paling simpel adalah.
Yuk jalankan sama-sama.
Kalau kemudian tidak boleh seorang pejabat.
Kemudian rangkap jabatan untuk ini.
Contohkan semuanya gitu kan.
Pemerintah juga harus memberikan contoh.
Kalau kemudian macam-macam.
Kalau sekarang kan jadi ambigu.
Pak Edi Rahmayadi ditekan.
Di badminton juga.
Rangkap jabatan juga.
Pak Wiranto kan.
Yang lain yang lainnya juga begitu.
Nah, ini yang kemudian.
Ketegasan ini yang juga ditunggu.
Dari pemerintah untuk olahraga Indonesia.
Jadi masih harus Edi out?
Saya pikir kalau bicara out itu.
Seperti yang tadi dikatakan Mas Yoyo.
Memang ada prosesnya.
Saya teman-teman supporter nanya.
Bagaimana untuk melengsarkan Pak Edi?
Bahkan bikin aksi 212.
Misalnya seperti itu.
Nggak akan bisa menjatuhkan Pak Edi.
Kecuali yang pertama.
Pak Edi mengundurkan diri.
Dengan apa namanya, dengan kesadaran dirinya.
Yang kedua adalah.
Kemudian menyatakan mosi tidak percaya.
Itu pun harus 2/3 dari pemilik suara.
Nah, jalan yang paling ampuh.
Saya bilang kepada supporter bola.
Kita nih rame pakai hashtag Edi out.
Dan sebagainya itu akan sulit.
yang paling gampang adalah
Untuk menyatakan mosi tidak percaya.
Kalau memang yang diinginkan adalah.
Mengganti seluruh pengurus PSSI gitu.
Kalau menurut saya.
Pak Edi bukan satu-satunya yang bersalah.
Dia simbol saja.
Karena dia ketua umum.
Tapi permasalahan sepak bola Indonesia.
Bukan cuma Pak Edi.
Tapi pengurus yang ada juga.
Tidak bekerja secara maksimal.
Sehingga kemudian hasil yang didapatkan.
Juga tidak begitu.
Menyenangkan buat masyarakat.
Bergabung di sini.
Malam hari ini di Prime News.
Pak Yusuf, terima kasih banyak.
Terima kasih banyak.
Dan olahraga itu milik semua.
Dan sepak bola bukanlah pengecualian.
Ia mewakili jumlah fans olahraga yang paling banyak.
Dan publik berhak menuntut sepak bola kita berprestasi.
Namun jika prestasi PSSI masih menyisakan sanksi,
Perbaikan adalah sebuah keharusan.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.